Tapi rumah saya sempat beberapa kali menyebut namanya.
Dari kikuk dan gagapnya, kurasa ada yang dia sembunyikan.
Aku yakin Kamandanu mengenal baik Empu Ranubaya.
Pada dasarnya, aku menghormati keputusan Empu Ranubaya.
Begitu juga dengan putusan Empu Sasi.
Mereka menolak bekerja sama dengan Singosari.
ada hubungan yang berbeda
Antara Adipati Kurawan dan juga Gelang-Gelang.
Maukah kamu menjadi istriku, Ratih?
Kau kurang puas putramu merusak masa depan putriku? Aku.
Aku melihat Empu Ranubaya bersama muridnya.
Percakapan penduduk ke rumah tabib di perkampungan, Gusti. Ayo Kakang, kita harus segera menangkap mereka terlebih dahulu.
Maksud kedatanganku ke sini ingin melamar putrimu untuk anakku Arya Dwi Pangga. Tidak, aku hanya mau menikah dengan

Tidak sebaik yang kau kuasai.
Tidak seperti itu, Raden.
Romo lebih baik dibanding saya.
Karena mungkin Romo bisa menyempurnakan jurus itu.
Memiliki kakak seperguruan.
Dialah yang menguasai jurus Naga Puspa.
Lebih baik dari Romo.
Empu Ranubaya tidak sejalan dengan
Ayahanda Prabu Kertanegara.
Apa kau mengenal Empu Ranubaya?
Saya tidak mengenalnya, Raden.
Tapi rumah saya.
Sempat beberapa kali.
Dari kikuk dan gagapnya.
Kurasa ada yang dia sembunyikan.
Kamandanu mengenal baik Empu Ranubaya.
Aku menghormati keputusan Empu Ranubaya.
Begitu juga dengan putusan Empu Sasi.
Mereka menolak bekerja sama dengan Singosari.
Selama Singosari masih dipimpin oleh keturunan Ken Arok.
Karena bagaimanapun juga,
Ken Aroklah yang telah membunuh buyut guru mereka.
Yaitu Empu Gandring.
Meskipun Puranubaya dan juga Empusasi.
Menolak bekerja sama dengan Singosari.
Tapi mereka tidak pernah mencari masalah dengan istana.
Aku menghormati keputusan mereka.
Obat ramuan penawar.
Bersifat sangat keras.
Mudah-mudahan Kakang Ranubaya.
Kalau dia tidak kuat dengan penawar racun ini.
Jangan berikan Paman Tabib.
Guru tidak akan kuat.
Jadi kita hanya menunggu waktu Kakang Ranubaya mati.
Tidak dikasih ramuan.
Guru mati juga kalau tidak kuat.
Guru pasti hidup.
Aku berikan atau tidak?
Berikan saja, Paman.
Wirot yakin?
Guru pasti mampu. Kenapa jantungku

Tidak mungkin aku memberitahukan tentang guru pada Raden Wijaya.
Semoga guru baik-baik saja.
Sebaiknya kita percepat perjalanan.
Agar tiba sebelum malam di Singosari.
Untunglah kau belum mati, Ranubaya.
Jadi kita juga belum terlambat.
Sekarang, beritahu kami.
Di mana kitab Naga Puspa itu berada.
Sampai mati pun tidak pernah.
Sudah mau mati.
Masih saja besar mulut.
Kau pikir kami tidak bisa memaksamu berbicara?
Maju.